Gunung Raung yang ada di perbatasan Kabupaten Banyuwangi, Jember, dan Bondowoso, Jawa Timur erupsi pada Sabtu siang.
Gunung setinggi 3.260 meter di atas permukaan laut ini sempat mengeluarkan letusan sebanyak 60 kali dan abu vulkanik setinggi 200 meter dari puncak kawah.
Inilah Gunung Api Raung, sisi timur dari wilayah Banyuwangi, Jawa Timur.
Terlihat kepulan asap abu vulkanik keluar dari puncak gunung setinggi 100 sampai 200 meter Sabtu siang.
Dari data laporan pos pengamatan Gunung Api Raung di Dusun Mangaran, Banyuwangi, Gunung Raung sempat terjadi letusan sebanyak 60 kali dengan amplitudo 2 hingga 16 mm.
Tercatat juga hembusan sebanyak 23 kali, tremor non-harmonik 15 kali, dan tektonik jauh sebanyak 5 kali.
Belum ada laporan terjadi hujan abu di sekitar kawasan lereng Gunung Raung.
Dengan peningkatan aktivitas vulkanik tersebut, saat ini Gunung Raung statusnya ditingkatkan dari normal menjadi waspada.
Dan warga diimbau.
Tidak beraktivitas dengan radius 2 km dari puncak kawah. Status tingkat aktivitas Gunung Raung dinaikkan dari normal menjadi waspada dengan rekomendasi.
Penduduk dan masyarakat, wisatawan untuk tidak mendekati area kawah dalam radius 2 km. Dampak dari letusan ini sampai saat ini masih terbatas di area kawah karena letusan-letusannya sampai saat ini masih dalam intensitas yang kecil.
Dampak abu vulkanik masih di sekitar kawah, belum mengancam kepada pemukiman.